Kita ke informasi terkait harga minyak goreng.
Menteri Perdagangan RI Zulkifli Hasan mengklaim harga minyak goreng curah hampir merata di seluruh tanah air.
Yaitu sebesar Rp14.000 per liter.
Namun Mendag mengakui tidak mudah menstabilkan harga jual tandan buah segar yang hingga kini masih anjlok.
Zulhas menjelaskan harga minyak goreng curah sudah hampir seluruhnya merata di harga eceran tertinggi Rp14.000 per liter.
Terutama di wilayah Jawa Bali.
Namun menurut Zulhas, harga jual TBS kelapa sawit hingga kini tengah diupayakan.
Agar kembali dijual oleh petani sawit pada pelaku industri.
Dengan harga jual minimal Rp1.600 per kilogram.
Zulhas menargetkan dalam satu bulan harga jual TBS petani sawit kembali normal.
Seiring dengan perbaikan sistem ekspor ke negara lain. Alhamdulillah sudah hampir merata di seluruh tanah air 14.000 sudah. Bahkan di Jawa di bawah 14.000 ya. Sudah kurang sedikit dari 14.000, malah sekarang tertahan agak kurang peminatnya karena sekarang sudah harga di bawah 14.000. Jadi kalau di bawah 14.000 nggak apa-apa. 14.000 itu kan harga eceran.